Kita awali dengan informasi pertama di mana kereta api Matarmaja jurusan Jakarta-Malang.
Menabrak sebuah angkutan kota di perlintasan kereta tanpa palang pintu di Kota Blitar, Jawa Timur.
Tabrakan ini membuat angkutan terbakar.
Sebanyak 4 dari 6 orang yang berada di angkutan dilaporkan tewas.
Angkutan kota yang dikemudikan Slamet ini terlempar sekitar 10 meter setelah dihantam kereta api Matarmaja.
Jurusan Jakarta-Malang di perlintasan tanpa palang pintu di Jalan Bakung, Sukorejo, Kota Blitar, Sabtu pagi.
Tabrakan membuat angkutan terbakar.
Sopir beserta dua penumpang, Paini dan Aisyah, tewas di lokasi.
Mereka mengalami luka bakar.
Sementara seorang penumpang Sumarni tewas di rumah sakit akibat pendarahan.
Dua penumpang berhasil menyelamatkan diri dengan melompat dari angkutan.
Mobilnya langsung terlempar atau?
Jadi yang meninggal di mobil tadi ada tiga.
Menurut polisi, ada dugaan kendaraan mogok di atas rel.
Sementara sopir tak mengetahui ada kereta melintas.
Apa mobil.
dan ada panggilan
Dari arah selatan mau menuju ke utara.
Pandangan sudah kurang leluasa, sudah palang pintu tidak ada, ya mungkin dia kurang.
Dia tidak tergesa-gesa.
Sehingga pada saat melintas sudah tidak.
Namanya.
Tidak ada waktu lagi untuk ya polisi mau melanjutkan karena kereta sudah tidak. Kemudian kereta terlempar.
Kasus ini menambah daftar panjang.
Kasus kecelakaan di lokasi perlintasan.
Tanpa palang pintu yang membawa korban jiwa.